Kebijakan suku bunga dan pengendalian laju inflasi dapat diibaratkan seperti kita mengendarai mobil.
Jadi ada kalanya kita harus menginjak gas, tapi ada juga nih kalanya kita harus menginjak rem.
Nah, analogi itu kiranya tepat untuk menggambarkan apa yang kini tengah dilakukan oleh Bank Indonesia sebagai otoritas moneter di Indonesia.
Dalam rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia RDGBI bulanan bulan Desember 2022 lalu,
Gubernur Bank Indonesia Bapak Perry Warjiyo itu menyebutkan bahwa Bank Indonesia akan menetapkan suku bunga acuan secara terukur.
Yaitu dengan mempertimbangkan perekonomian domestik dan juga perekonomian global. Terus kenapa ya? Jadi intinya adalah
Agar mempertahankan inflasi inti dan ekspektasi inflasi dalam batas yang wajar.
Dengan cara ini, Bank Indonesia itu berharap dapat memelihara stabilitas ekonomi dan pertumbuhan ekonomi itu dapat berkelanjutan.
Tapi gimana sih sebenarnya kondisi terkini dari tingkat inflasi kita?
Jadi gini, melalui respons kebijakan moneter Bank Indonesia yang front-loaded, preemptive, forward-looking,
Juga koordinasi yang erat dengan pemerintah bersama TPIP dan TPID.
Dan juga adanya program Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau yang biasanya kita kenal dengan GNPIP.
Nah, nyatanya dari hal-hal tersebut, inflasi dan juga ekspektasi inflasi kita terus mendekati sasaran.
Tentunya kondisi ini jadi kabar baik untuk kita semua.
Walau memang di akhir tahun itu ada kenaikan harga dari sisi makanan.
Tapi ini dinilai wajar karena bertepatan dengan Natal dan juga Tahun Baru.
Tapi inflasi dari sisi komponen yang lainnya itu diprediksi akan menurun.
Demikian juga dengan inflasi inti.
Di tahun 2022 lalu, Bank Indonesia memperkirakan inflasi inti itu tidak akan lebih dari 3.
Sementara untuk tahun 2023 ini, inflasi inti diperkirakan akan di bawah 4%.
Dan bahkan bisa menuju titik tengah yaitu 3% di akhir tahun.
Kemudian apa nih strategi yang akan disiapkan sama Bank Indonesia dalam mengendalikan inflasi inti?
Agar tetap pada kisaran 3% plus minus 1%.
Kenaikan suku bunga acuan Bank Indonesia akan lebih terukur sebagai langkah lanjutan.
Terjadi penurunan ekspektasi inflasi dan inflasi.
Sehingga inflasi inti itu bisa tetap terjaga, yaitu 3% plus minus 1% ke depan.
Kemudian yang kedua, yaitu adalah stabilisasi nilai tukar rupiah ke fundamentalnya.
Untuk mengendalikan imported inflation atau yang biasa kita kenal sebagai inflasi barang impor.
Yaitu meningkatkan suplai valas melalui instrumen baru yang disebut operasi moneter valas.
Dan yang ketiga itu adalah BI akan terus
Berkoordinasi dengan pemerintah untuk mengendalikan inflasi pangan.
Melalui pemberian subsidi energi oleh pemerintah dan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Atau GNPIP bersama TPIP dan juga TPID.
Dengan berbagai bauran kebijakan tersebut,
Bank Indonesia meyakini kalau inflasi inti dapat terkendali sepanjang tahun 2022.
Dan tentunya dapat mendorong pertumbuhan ekonomi 2000.
Yang diperkirakan akan cenderung berada di angka